Ada sejumlah keberatan yang dilayangkan orang tua ini.
Mereka mengakui anak anak mereka mengikuti aksi unjuk rasa.
Namun, yang mereka sayangkan adalah polisi melakukan penangkapan secara acak.
Yakni menangkap pendemo yang tidak terlibat aksi kericuhan.
Alasan kedua, kekerasan dilakukan aparat keamanan ketika mereka sudah ditangkap.
Pak Kapur, satu di antaranya.
Ia tidak terima anaknya dihajar polisi saat ditangkap.
Menurutnya, Bintang, anaknya, tidak melakukan aksi perusakan dan terbukti.
Dilepas oleh polisi usai ditangkap dan dibawa ke Polda Jawa Timur.
Namun Pak Kapur mendapati Bintang luka-luka di bagian kepala, tangan, dan punggung.
Akibat dianiaya polisi saat ditangkap.
Waktu ada pemukulan dari pihak aparat polisi itu, ini kepalanya ini bocor, Pak.
Ada satu, ada dua, ada sebelah sini juga.
Ada 5 titik di sini nih.
Terus tangannya ini dijahit ini, Pak.
Ini tadi sudah saya periksakan pakai dana saya pribadi.
Ini sampai bengkak sampai sekarang belum sembuh ya.
Terus di sini juga ada memar.
Lalu di punggung sini itu banyak sekali yang bengkak-bengkak itu.
Karena kasus begini saya tidak bisa diam.
Saya mesti lapor balik, saya mau mencari keadilan gitu.
Satu persatu korban menceritakan kekerasan.
Terlibat aksi unjuk.
Menolak Omnibus Law yang.
Menyengsarakan pekerja.
Mahasiswa ini merasa memiliki kepentingan karena.
Undang inilah yang akan mengikat mereka sebagai pekerja. Direktur LBH Surabaya,
Wahid Habibullah mengatakan, tindakan kekerasan yang dilakukan.

Tidak ada beda mereka dengan
Perusuh. Seharusnya penangkapan dilakukan sesuai apa yang diperbuat seseorang, tidak bersifat acak.
Terlebih, penangkapan dilakukan dengan cara-cara kekerasan. Ya, dari pengaduan yang kami terima.
Hari ini kebanyakan adalah para mahasiswa yang dilakukan penangkapan dan dalam proses penangkapan.
Itu mahasiswa ini sebenarnya tidak melakukan apa-apa dan tidak melakukan tindakan kekerasan atau tidak.
Melakukan pengerusakan, tetapi ditangkap, tapi dalam proses penampakan ada dugaan-dugaan adanya.
Kekerasan yang dilakukan oleh aparat kepolisian kepada para mahasiswa ini. LBH Surabaya masih
Membuka posko aduan bagi korban yang mengalami kekerasan yang dilakukan aparat keamanan. Kabid.
Humas Polda Jawa Timur, Kombes Pol Trunoyudo belum merespon permohonan wawancara. Namun sejauh ini,
Polda Jawa Timur sudah menetapkan
Orang sebagai tersangka. Miftah Farid, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.